Institusi apa nanti kita bisa bicarakan lebih lanjut. Pansus Hak Angket KPK pasca pencopotan Masinton Pasaribu sebagai Wakil Ketua Pansus Hak Angket KPK. Pertama mengenai pihak di pemeriksaan penyidikan.
PDI Perjuangan menegaskan fraksinya tetap ingin pansus hak angket untuk bertemu dengan Presiden Jokowi.
Untuk berkonsultasi soal hasil rekomendasi.
PDI Perjuangan belum memutuskan soal perpanjangan masa kerja pansus.
Anggota Pansus Edi Kusuma Wijaya dipilih fraksi PDI Perjuangan menggantikan Masinton Pasaribu.
Sebagai Wakil Ketua Pansus Angket KPK.
Edi Kusuma menepis pencopotan Masinton karena sulit diatur oleh fraksi PDIP.
Dan kerap berseberangan dengan kepentingan faksi.
Menurut Edi, pergantian posisi wakil ketua murni rotasi fraksi.
Elit PDI Perjuangan menginginkan Edi fokus menyelesaikan hasil rekomendasi pansus.
Surat pergantian sudah disampaikan fraksi PDIP kepada Pansus Selasa 19 September lalu.
Edi mengakui tim perumus pansus tengah mengkaji berbagai bukti penyelidikan. Sebagai pimpinan,
Termasuk bergerilya meminta keterangan dari terpidana korupsi di lapas.
Itu hanya pergantian itu hanya dari praksi.
Kemudian setelah Marisa tadi kan Marisa dengan Masinton.
Kemudian Masinton waktu itu diberi tugas khusus dengan teman-teman yang lain.
Khusus untuk melakukan kegiatan penyelidikan itu.
Jadi Masinton yang dikedepankan.
Karena Masinton kan orangnya kan lebih lincah.
Kredibel lah pokoknya.
Tugas lapangan diberikan kepada Masinton.
Biasa, apa? Itu pergantian biasa.
Sama halnya ketika saya menggantikan Bu Risa.
Berganti posisi itu biasa di praksi.
Kok di saat terakhir-terakhir, Mbak?
Siapa bilang terakhir?
Pansus baru melaporkan tanggal 26.
Mungkin ada alasan kuat dari.
Kan ini pansus belum selesai bekerja.